Overweight atau kegemukan kerap menjadi persoalan bagi sebagian orang.
Salah satunya bagi Vera Kania.
Mahasiswi usia 21 tahun ini memiliki tinggi badan 155 cm dengan berat badannya 56 kg.
Jika menghitung indeks massa tubuhnya, berat badan normal Vera idealnya berada di angka 48 kg.
Selain mengatur pola makan, sejak 3 bulan terakhir Vera melakukan olahraga.
Seperti lari hingga melakukan olahraga permainan secara rutin.
Namun, usahanya itu belum menunjukkan hasil maksimal.
Bertemu dengan ahli dan berkonsultasi ia lakukan agar berat badannya bisa turun meski membutuhkan proses.
Aku tahu berat badan aku seharusnya berapa.
Dari yang sekarang berat badan aku jauh banget ya buat ke normal.
Aku dikasih tahu harusnya aku berapa berat badannya.
Terus aku dikasih tahu gimana sih untuk berat badan aku olahraga yang cukupnya tuh apa.
Yang misalnya aku tidak boleh itu apa.
Jadi aku jauh lebih terarah untuk olahraga.
Kini, Vera rutin melakukan olahraga.
Dalam sepekan, setidaknya 2 hingga 3 kali olahraga Vera lakukan dengan beragam jenis latihan.
Menurut personal trainer salah satu pusat kebugaran di Kota Bandung, Zikri Al-Ghazali.
Ada beberapa olahraga yang bisa dilakukan bagi orang yang mengalami kelebihan berat badan agar olahraga tetap aman.
Pertama, olahraga dengan menggunakan sepeda statis bisa menjadi pilihan.
Mengayuh sepeda statis selama 30 menit rata-rata dapat membakar 200 hingga 300 kalori dalam tubuh.
Jika dilakukan dengan gerakan yang benar dan konsisten.
Kedua, olahraga dengan mengandalkan berat badan tubuh sendiri juga bisa dilakukan.
Gerakannya yang sederhana saja.
Seperti push up, teknik bridge, hingga plank yang dilakukan secara berulang.
Zikri juga merekomendasikan latihan beban yang terukur bisa dilakukan secara bertahap.
Mulai dari beban yang ringan terlebih dahulu, baik menggunakan barbel atau alat khusus yang kerap dijumpai di pusat kebugaran.
Beberapa artikel yang terbaru yang sekarang berbicara atau menyebutkan bahwa olahraga yang paling baik atau misalkan yang paling mempunyai efek lebih banyak untuk tubuh kita adalah latihan beban.
Kenapa latihan beban?
Karena dengan kita berlatih menggunakan beban, otot-otot kita akan beradaptasi dan otot kita akan membesar.
Dengan otot kita membesar, artinya pembakaran kalori yang terjadi pada tubuh kita itu lebih banyak daripada sebelumnya.
Nah, kondisi ini akan membuat tubuh kita akan membakar kalori lebih banyak dan membuat proses penurunan berat badan lebih cepat.
Nah, Zikri juga menambahkan berjalan kaki, berlari santai atau jogging, hingga melakukan olahraga berenang juga bisa Anda lakukan sebagai salah satu jenis olahraga untuk mengurangi kelebihan berat badan Anda.
Eits, jangan sampai lupa menjaga pola makan juga penting dilakukan.
Jangan sampai olahraga Anda maksimal tapi pola makan tidak diatur.
Waduh, bisa gagal program Anda untuk menurunkan berat badan.
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.